Melambungnya harga minyak goreng, Koperasi Transmedia bekerjasama dengan Sinarmas Group.
Menggelar operasi pasar minyak goreng harga spesial bagi karyawan Transmedia.
Minyak goreng dijual dengan harga Rp15.000 per liter minyak goreng kemasan produksi Sinarmas Group.
Liter minyak goreng disiapkan dalam kegiatan ini.
Sementara setiap karyawan dibatasi hanya dapat membeli 2 liter minyak goreng.
Ini sangat bahagia ya, karena kita tahu kan minyak goreng menjadi isu semua orang.
Dan hari ini Koperasi Konsumen Transmedia bekerja sama dengan Sinarmas.
Kita menggelar bazar minyak goreng dengan harga spesial.
Saleh Husin, Managing Director Sinarmas Group mengatakan,
Bazar ini juga digelar dalam rangka membantu memenuhi kebutuhan minyak goreng di bulan suci Ramadan.
Kami dari Yayasan Muslim Sinarmas untuk bisa bekerja sama.
Dengan Transmedia untuk dapat meringankan beban daripada saudara-saudara kita.
Untuk kebutuhan minyak goreng.
Dalam kesempatan ini juga, Saleh Husin menyerahkan secara simbolis.
1.000 Al-Quran yang akan disalurkan Transmedia ke masjid dan musola yang membutuhkan. Monica Kona.